Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Sudah mengkonfirmasi hal ini.
Produk yang dihasilkan berupa bir peletok, jahe merah, maupun empon empon.